Masa gelap. Nyalain lampu. Makasih loh.

semuanya terasa gelap

Hidup lu tuh masih panjang.
Hidup lu gak akan berakhir karena perempuan.
Ada apa sih?
Ada apa sih kok ribut-ribut gini sih?
Gak tahu, Ma.
Orang Andri mau bikin kopi, dia datang marah-marah.
Nggak bisa lo pakai.
Sering mimpi buruk belakangan ini, Indra.
Apa karena pengaruh musik?
Tadi malam gue udah ngomong sama si Empi.
Ini juga udah ngomong sama Mpi.
Pak. Jalan.
Gimana sih lu?
Ini berangkat dulu ya.
Pipit mau jemput.
Dia udah ngomong sama bapak.
Hari mau antar jemput lu.
Kudunya lo bersyukur ya.

nih gue udah nyariin lu tuh yang paling bagus
Pi jalan duluan ya soalnya.
Empi mau ketemu orang penting.

empi mau ketemu orang penting
Sekalian ntar sama Kicit.
Itu suara klakson mobilnya si Kicit.
hmm gue udah paling tau udah suaranya ya

năm.
Lu mau pindah?

Mau ngajak Maipah bisnis.
mau ngajak maipah bisnis
Enggak, urusan kontrakan aja gua rugi, apalagi bisnis.
Gue takut urusan bisnis sama lu.
Dengar dulu, Mak. Untungnya besar.
Lu untung besar, gua rugi besar.
anggap aja rumah lo diri
cium tangan dong pi tuh kan calon laki lho
l natin lo anjing teman dan
Pak.
Cit. Biar seneng lo.
Sini. Bi. Bi, salam. Salam sana.
Tangan dong, Pi. Itu kan.
Laki lo. Ih, lu tuh gimana sih? Bukan begitu cium tangannya.
Nah, gitu dong.
Ayo, Dit, sarapan dulu.
Udah, Be. Duduk dulu, Cit.
Masa si orang kaya duduknya di sini?
Lu tuh gimana sih?
Kenapa mesti takut begitu?
Geser dikit.
Mau duduk yuk.
Ibu mau duduk sono.
Lu udah ngomong belum sama babe lo?
Nyak ama babe.
Saya udah unjukin foto selfie.
Nyak sama babe.